Makan siang gua nih. Sama gue juga. Saya juga. Uluh, uluh. Kalau saya, siapa yang masakin?
Be. Masak di rumah gua aja, biar anak gua si Uyu yang masak. Alhamdulillah.
Makasih, Ji. Lu mau sekalian kagak, Im? Kagak, gua mau goreng sendiri.
Bang, ketoprak satu pedas. Iya mas, bentar ya, duduk dulu mas.
Cendol satu. Sip. Cendol manis dingin segera dibuat.
Bang, ketoprak sedangnya satu ya. Ya, Mbak.

Ngapain sih lu mondar mandir kayak setrikaan rusak?
Pusing pala gue ngeliatnya.
Setrikaan rusak mah nggak bisa dipakai atuh, Jak.
Serah gua lah, yang penting anak jangan mudah mandir.
Sepatunya enak, Bang, buat dipakai jalan.
Sep, sep.
Sebentar.
sup sup sup
Sep.
sup sup sup
sup sup sup
Aduh.
Ini, Mbak, ketopraknya.
Tadi pesen ketopraknya pedes ya?
Kalau Mbak ini?
Bentar ya, Mbak, Mas.
Apa gue balik aja ya sekarang ya?
Bentaran, ntar juga ada yang beli bubur.
Cendol manis dingin tiga segera dibuat.
Habis maketin sepatu buat adik gue di kampung.
Sepatu yang katanya satu-satunya di Indonesia.
Yang sama kayak sepatunya Cimot.
Yang harganya 150 ribu.
Iya. Udah toh yo. Yo. Heh, belum selesai.
Eh, tat, tat, tat.
Jangan kebanyakan kejunya.
Ih, kan biar enak, Mak.
Ya tapi kalau kebanyakan ntar kita tekor.
Gue liat koran dong, Mot.
Ah, lo ikut-ikutan aja.
Gue juga mau baca dong.
Beritanya kriminal semua.
Berita dalam negeri juga.
Isinya kriminal semua.
Di koran gue.
Gak ada berita kriminal dong.
Nopo.
Kagak. Beli bubur, Mas.
Enggak, Bang, orang kantor cuma pesen ketoprak sama cendol 5.
Cendol manis dingin. Hehehe.
Waduh, sekarang kayaknya banyak banget berita tentang pencurian motor.
Iya bang, bener tuh bang.
Ah, kamu mah santai, Jak.
Eh, jangan salah lo, banyak yang pengen motor gua.
Antikan juga lu, Pur.
Aja, punya gue lebih keren, gak antik kayak punya lu.
Maksud gua bukan motornya, orangnya.
Gedean juga ikan gua.
Eh, gua orangnya emang kecil, tapi ikan gua gede.
Ulu ulu babe haji, udah atuh udah, pokoknya sama gedenya ah.
Udah beres semuanya?
Mak anterin kue dulu ya.
Saya aja, Mak, yang nganterin.
Ini yang mesen kue teman emak.
Jadi mak mau sekalian silaturahmi sebelum puasa.
Oh, iya deh kalau gitu.
Ya, lo beberes aja di rumah.
Gak usah, Tati aja yang beberes.
Ya, kalau dibantuin sama Yanti kan bisa lebih cepet.
Yaudah ah, mak jalan dulu ya.
Sama gue juga.
Uluh uluh, kalau saya siapa yang masakin ya, Beh?
Masak di rumah gua aja. Biar anak gua si Uyu yang masak.
Alhamdulillah, makasih Ji.
Lu mau sekalian kagak, Im?
Kagak, gua mau goreng sendiri.
Bang, ojek dong.
Sama yang itu aja deh.
Gak jadi deh, sama yang itu boleh nggak?
Emang kenapa sih, Dek?
Motor yang ini lebih kece.
Motor yang itu emang lebih kece, tapi orangnya kecean yang ini.
Eh, yang ini atuh.
Pak Odi, Pak Haji.
Mau ke mana lu?
Mau nganterin kue.
Ya dah, gue balik ya.
Ya kagak apa-apa, Be.
Nah, gitu dong.
Yaudah ya Be ya, saya jalan dulu.
Mari Pak Odi, Pak Haji.
Mbak Yanti pulang aja, biar saya yang beresin.
Ini tinggal ngelap doang, betul?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.